Masakan dari Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Yang sempat memberikan atau memasak steak ya.
Tapi sebelumnya, kenapa Bu Susi ada di sana?
Adalah untuk memberi kuliah untuk para mahasiswa dan juga warga.
Di depan para mahasiswa, Menteri Susi menjelaskan tentang
Kondisi kelautan dan perikanan Indonesia termasuk seluruh problematikanya.
Kuliah Umum Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Berlangsung hari Senin sekitar pukul 3 sore waktu setempat.
Cuaca dingin menjelang badai salju yang akan menghantam Boston.
Tidak menyurutkan langkah Menteri Susi ke komplek bangunan kampus tertua.
Di Amerika Serikat ini.
Susi hadir didampingi sejumlah staf Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Serta dua anaknya yang tengah kuliah di Amerika, Alfie dan Nadine.
Para mahasiswa tampak antusias mendengarkan kuliah.
Yang dipaparkan oleh Menteri Susi Pujiastuti.
Kebanyakan dari mahasiswa yang hadir merupakan mahasiswa asal Indonesia.
Yang tengah menuntut ilmu di.
Negeri Paman Sam.
Namun, tidak sedikit pula yang bukan warga Indonesia.
Di depan para mahasiswa dan warga yang hadir dalam perkuliahan ini,
Menteri Susi memaparkan mengenai kondisi kelautan dan perikanan Indonesia.
Termasuk segala kekurangan yang harus ditangani oleh pemerintah.
Hari ini kita sharing saja dengan mahasiswa-mahasiswa Indonesia.
Dan beberapa mahasiswa-mahasiswa di Harvard sini.
Supaya mereka juga mengetahui tentang policy-policy.
dari pemerintah indonesia
Pemerintah Indonesia menuju kepada sustainability.
Daripada pembangunan perikanan Indonesia.
Selain memberi kuliah di Harvard Kennedy School,
Menteri Susi Pudjiastuti datang ke Boston, Amerika Serikat.
Juga untuk menghadiri Seafood Expo North America atau SENA 2019.
Di pameran makanan laut terbesar di dunia ini,
Menteri Susi secara resmi membuka pavilion milik Indonesia.
Yang diisi oleh
Stand perusahaan makanan hasil laut.
Dari seluruh penjuru tanah air.